orang orang agar bisa datang apalagi ini kan juga pamerannya gratis ya nggak berbayar ya sebenarnya
Seniman gitu di setiap.
Itu semua kita tampilkan di sini gitu. Nah, cara mengemasnya seperti apa itu yang dari awal.
Emang kita tuh bener-bener sebenarnya agak repot, tapi kita merasa tertantang gitu. Ada yang unik.
Dalam Summoner Festival tahun ini. Jika pada penyelenggaraan sebelumnya, festival ini hanya
Menarik minat para seniman lokal, kali ini lebih banyak seniman dari negara lain yang berpartisipasi.
Selain dari Indonesia,
Sederet nama besar seniman dari 9 negara juga turut hadir, seperti dari Hong Kong, Spanyol, dan Jepang. Kita bikin karya.
Kebenaran kebagiannya dari panitia Seminar dikasih untuk mapping di Museum Bank Indonesia.
Yang di Jogja gedungnya, cuma dibawa ke platform virtual, mereka bikin 3D environment-nya, terus kita
Bikin konten dari bangunannya itu, terus untuk di projection mapping.

Juga tentang karena mereka mengusung tema Mantra Lumina yang sekarang kan gitu.
Jadi kita juga adaptasi dari tema besarnya itu gitu, kita keluar dengan Donum Exequer.
Itu ceritanya tentang rangkaian kata-kata dan bahasa yang kemudian bisa menjadi mantra.
Yang punya sisi baik dan sisi buruk.
Pengunjung bisa menikmati beragam sajian program yang ada.
Seperti mengunjungi bazar, menonton pertunjukan seni dan musik.
Serta mengikuti workshop selama festival ini berlangsung.
Kalau misalkan boleh milih sih sebenarnya pengennya tetap aja ya keluar.
Karena kita bisa ngerasain experience-nya secara langsung dan bisa ngerasain ambience-nya.
Kan pasti dibuat berbeda tuh.
Cuman karena again karena corona, jadi ini salah satu opsi yang sangat menghibur.
Menyenangkan dan juga inspiratif.
Keren banget pamerannya, terus websitenya bisa diakses di mobile.
Jadi bisa diakses di mana aja tanpa harus buka laptop.
Pengunjung pun dapat menikmati video mapping sesuai dengan jadwal yang sudah ditentukan.
Di setiap harinya sampai tanggal 13 Agustus.
Namun, karya para seniman tersebut masih bisa diakses sampai satu bulan mendatang.